Kamu kenapa? Mama pasti udah ngusir Juli kan, Ma? Enggak, Milo, Mama.

Pergi berarti cintanya nggak kuat untuk kamu.
Rupanya gadis kampung itu sudah keluar dari rumah Milo.
Enggak, Om.
Alia datang ke sini bukan untuk ganggu Milo kok.
Tapi Alia ada titipan surat dari Julie untuk Milo.
Tadi nggak sengaja Alia ketemu sama Julie di jalanan.
Tapi karena aku nggak mau ganggu Milo, jadi Alia titip sini aja ya.
Nanti Om yang kasih aja ke Milo.
Kalau gitu Alia pamit dulu ya, Om.
Cepat sembuh ya.
Maukah kamu menikah denganku?
Enggak.
Mungkin biasa aja kali ya.
Mau nggak kita menikah?
Nggak bisa kayak gitu juga.
Julie, engkaulah matahariku.
Hanya Engkau yang bisa menghangatkan jiwaku.
Maukah kamu menikah denganku?
Enggak lah, itu lebay banget, sok puitis.
Pa.
Aku tahu papa masih.
Sakit. Tapi aku pikir seperti
itu dari aku
Lagi, Pak.
Dan malam ini.
Aku mau ngajak Julie dan Vino makan malam, Pak, di luar.
Mudah-mudahan Juli nggak nolak aku.
Milo saya.
Aku pergi dan aku minta jangan cari aku lagi. Yakin.
Mama pasti udah ngusir Juli kan, Ma?
Mama tuh gak tahu apa-apa.
Udah deh, Ma.
Semua juga tahu kalau Mama itu benci sama Julie.
Kok kamu jadi nuduh
Kava harusnya berpikir.
Kalau memang dia pergi, berarti cintanya nggak kuat untuk kamu.
milo jangan dekat
Tante Milo pergi ke mana?
Tante takut ada apa-apa sama Milo.
Kok sampai kayak gitu sih?
Mau mampus lo.
Pak, nyetir itu yang benar.
Pakai mata.
Kalau nyebrang lu pakai mata juga.
Jangan nambahin masalah gue ya.
Hidup gue udah banyak masalah.
Jangan ditambahin lagi ya.
Ya, Pak.
Udah yuk pulang yuk.
Aku nggak mau, Alia.
Aku mau cari Juli sampai ketemu.
Mil, ini udah malam kayak gini, pulang.
Udah deh, Al, mendingan kamu aja yang pulang ya.
Mil, tapi lihat dong tangan kamu tuh berdarah kayak gitu.
Tapi hati aku lebih berdarah, Alia.
Bahkan tangan aku ini nggak terasa sama sekali.
Kamu boleh nyari Juli ya.
Aku balut tangan kamu dulu ya. Sini, sini.
Pelan dong ah.
Mil, aku takut banget kalau luka kamu infeksi, Mil.
Darahnya banyak banget.
Udah kita pulang dulu yuk, biar dibersihin di sana.
Enggak, Alia, kamu tuh budak ya?
Aku bilang aku mau cari Juli sampai ketemu.
Karena aku nggak percaya kalau dia yang nulis surat itu.
Aku yakin kalian yang menjebaknya.
Dan awas ya, kalau ternyata kamu biang keladinya.
Kamu akan bayar mahal semua.